Ada yang berbeda di Rumah Sakit Islam Banjarnegara, Jawa Tengah.
Pintu masuk pasien yang biasanya dijaga petugas dengan membawa pendeteksi suhu tubuh berbentuk tembakan atau termogan.
Kini dijaga oleh petugas berhelm.
Bukan helm biasa, helm yang digunakan ini mirip dengan kostum pemeran film superhero.
Ya, inilah helm Gatot Kaca Thermal atau GTM.
Yang merupakan helm pengukur suhu tubuh hasil karya tim dokter Rumah Sakit Islam Banjarnegara.
Dengan helm ini, petugas mendeteksi suhu pasien yang masuk rumah sakit dengan cara melihat suhu objek.
Dari layar monitor yang terpasang di bagian dalam helm.
Selain di pintu rumah sakit, dengan helm ini petugas juga berkeliling area rumah sakit untuk mendeteksi suhu tubuh pengunjung.
Helm pengukur suhu ini bekerja dengan menggunakan sensor dan kamera termal.
Data objek yang direkam secara langsung ini kemudian diproses oleh mikroprosesor.
Dan ditampilkan dalam kaca display di dalam helm.
Karena menggunakan sensor kamera, helm ini bisa mendeteksi suhu tubuh beberapa orang sekaligus dalam jarak antara 7 hingga 10 meter.
Tidak hanya itu, biaya produksi helm ini juga terbilang cukup murah.
Tim hanya membutuhkan biaya.
Biaya sebesar 20 juta rupiah.
Jadi kita pakai infrared jarak jauh sekitar 7-10 meter sudah bisa deteksi suhu tubuh, nggak cuma satu orang.
Tapi kalau ada orang berkerumun, kita bisa membedakan satu dengan yang lainnya yang suhu tubuhnya tinggi dan yang rendah.
Kalau rumah sakit sudah final, kesehatan sudah final, maka kita harus ikut juga berbakti atau bekerja sama dengan para pejabat.
Maupun aparat negara yang berhubungan langsung dengan masyarakat. Tujuannya itu.
Gatot Kaca Thermal ini juga akan dimanfaatkan di lingkungan kerja Polres Banjarnegara.
Khususnya di ruang pelayanan umum seperti pembuatan SKCK dan SIM.
Helm fasilitas dari RSI ini untuk mendeteksi termal tubuh manusia, yaitu akan kita pasang di tempat pelayanan.
Sehingga akan bisa mendeteksi suhu tubuh bagi masyarakat yang ingin membuat SIM atau membuat SKCK.
Sehingga mengetahui suhu tubuhnya berapa.
Kemudian akan diambil tindakan jika suhu tubuhnya adalah suhu tubuh di atas ambang normal.

Pihak rumah sakit menyebut helm ini masih akan disempurnakan dengan penambahan beberapa komponen.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.